Julie, aku ingin banget ketemu sama kamu.
Tapi kenapa ya? Jalan menuju kebahagiaan kita kok kayaknya susah banget.
Dan ini, Mi, ini merupakan konsep proyek kita ke depan.
Coba kamu perhatikan.
Dan coba kamu kasih saya ide atau saran. Bagaimana baiknya?
Aku nggak bisa ngebayangin kamu buta seumur hidup, Julie.
Kamu gak layak menderita seperti itu.
Untung aku milih nggak mau ribut sama orang segila kamu, Al.
Di, thank you banget ya.
Kamu tuh bener-bener sahabat aku yang paling baik.
Kamu kan udah jadi bagian dari keluarga kita.
Jadi kamu berhak kok untuk mendapatkan saham itu.
Oke, Di, aku mau training si Arsa dulu ya.
Seberapa banyak racun yang perlu kita kasih ke si Juli. Alright, bye, Di. Oke.
Ya Tuhan, sembuhkan hamba. Sembuhkan hamba.
jangan pernah datang ke rumah gue lagi jangan pernah telfon ke rumah gue oke
Ini Bibi. Ini Non, tehnya. Bi! Ada apa, Non? Bibi mau bikin saya kencing manis. Saya ini udah buta, Bi. Saya nggak mau nambah.
Penyakit lagi. Maafkan saya, Non. Teh ini kemanisan, Bi. Pasti roti saya juga gosong, kan? Sumpah, Non. Enggak kok, enggak gosong. Ini rotinya, Non. Jangan mentang-mentang.
Bibi mau nipu saya ya? Astagfirullahaladzim, Non. Demi Allah, Bibi nggak ada niat nipu. Sekarang juga Bibi kemas barang-barang Bibi dan Bibi keluar dari rumah ini. Keluar! Keluar. Kamu kenapa, Juli? Mana Juli yang lembut?

Enggak. Nih. Ini uang muka untuk kerjaan lo ya. Tenang aja, ntar juga gue tambahin. Jadi nih, lo tau kan caranya?